Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, Pak, udah baikan.
Cuma masih sakit tapi udah dikasih obat terus kalau udah dikasih salep.
Oh gitu. Cepet sembuh ya sayang ya.
Oh iya sayang, Papa mau kasih tahu.
Hari ini launching kedai kopinya papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Pak.
Saya Randy, Pak.
Ya, ada apa, Randy?
Iya Pak, saya mau info kalau mobil Bapak sudah diantar sama OB kantor, Pak.
Sekarang sudah sampai di depan rumah Bapak.
Oh gitu, terima kasih ya Randy.
Mungkin itu saja yang mau saya sampaikan.
Selamat pagi, Pak.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
selamat pagi pak
Selamat pagi.
Pagi, Pak. Kamu udah mau berangkat?
Iya, bentar lagi.
Sarapan dulu ya.
Kaki kamu gimana? Udah enakan?
Ya, udah lumayan kok, Pak. Alhamdulillah.
Ini nanti aku mau pergi sama mama sekalian ketemu sama Nino juga, Pak.
Ada apa kok ketemu sama Nino?
Ya itu Pak, aku mau.
Bahas soal perceraian.
Aku sama Nino.
Kalau nanti.
Sudah selesai acara kali.
Kalian.
Jangan lupa mampir ya ke Coffee City. Support.
Papa. Ya sayang.
Papa tunggu. Iya, Pak.
ada apa kok ketemu sama nino
Ke sana ya. Kamu ajak Andin.
Juga nggak, Pa? Aku belum telepon Andin.

Sih aku.
Harap dia datang juga.
Sarapan dulu yuk.

Pagi-pagi udah nyari perhatian Ayang Kiki. Sebel. Mas Telko!
Selamat pagi, Mas Celukuk. Pagi. Duh, semakin hari Mas Celukuk ini wajahnya semakin berseri-seri.
Kiki enak liatnya. Mas Randy mau ketemu sama Mas Al ya? Oh iya ya, saya harus tanya soal.
Otopsi yang Kiki lihat kemarin. Ki, saya mau ngomong sebentar sama kamu. Mau ngomong apa, Mas?
Waduh, waduh, waduh. Parah ini mah, parah ini mah. Woi, jam kerja ini, jam kerja.
Kamu inget ya, soal kertas yang kamu lihat di ruangan Pak Al. Jangan sampai bocor ke siapa pun.
Dan kita harus tetap pura-pura pacaran di depan Bu Rosa. Biar Bu Rosa nggak curiga.
oke ada saya mau ketemu pak dulu
Ya ampun, Mas Dulku.
Jadi pacar tipu-tipu aja Kiki udah bahagia banget, Mas.
Apalagi kalau pacar beneran.
Pergi ke pasar beli peniti.
Harganya cuma 2.000.
Walaupun Uya udah sakit hati, tapi hati tetap merindu.
Tanpa batas waktu, ku terpaku.
Kondisinya. Aku telepon aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, Pak, udah baikan.
Cuma masih sakit, tapi udah dikasih obat terus kok, udah dikasih salep.
Sembuh ya sayang ya.
Papa mau kasih tahu.
Hari ini launching kedai kopinya papa.
Nanti kalau ada waktu, kamu sama Al mampir ya.
Nanti kalau misalkan aku udah mendingan, nanti aku ke sana.
Ya, tapi jangan dipaksain ya.
Yang penting kamu sehat dulu ya, Nak.
Cepet sembuh ya, sayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bosen deh di rumah aja.
Ngajar nggak boleh.
Mau ke mana Andini Karisma Putri?
Tadi papa tuh nelfon, terus.
Dia tuh lagi mau opening coffee shop barunya papa.
Jadi kita disuruh ke sana.
Kita ke sana yuk.
Apa sih, Mas?
Ini kan juga ke tempat papa doang.
Sebentar dulu.
Gak lama kok, Mas.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau tahu sakit di rumah.
Istirahat di rumah.
Kamu nggak kerja? Enggak. Kamu kerja.
Saya nggak kerja, saya jagain kamu di sini.
Bisa dengerin saya?
Nanti biar saya kirim karangan bunga.
Gak ada, istirahat. Mas.
Keras kepala banget sih dia.
Aku gak bisa ke mana-mana jadinya.
Ren. Selamat pagi, Pak.
Saya nggak masuk kerja hari ini.
Kamu tolong handle satu meeting hari ini ya.
Semua materinya ada di laptop sama ada di map.
Sudah komplit semuanya, Pak.
Selamat pagi, Bu.
Pagi, Randy.
Pagi, Om Randy.
Al, mama anterin Rena sekolah dulu ya.
Kok Mirna gak ikut, Ma?
Mirna biarin di rumah aja deh, gak apa-apa.
Temenin ngobrol. Kasian Andin di rumah terus pasti bosen.
Semangat sekolahnya ya.
Ini Randy kok kelihatan beda ya?
Tapi memang beda sih kalau udah ada yang ngurusin ya.
Kamu gak tahu?
Mereka udah jadian.
Aduh, saya jadi ngomong gak enak nih.
Kamu jangan kasih banyak kerjaan ke Randy.
Banyak waktu barengan Kiki.
Oma jadi ngelantur. Salim sama Om Randy.
Pergi dulu ya.
Ada apa ini, Ren?
Kok saya nggak percaya ya?
Apa yang kamu sembunyikan dari saya?
Ini cuma pura-pura, Pak.
Ini Mas lagi beresin tong sampah.
Soalnya tadi sampahnya Kiki tendang.
gak sengaja mas
Kamu gak ngomong apa-apa kan soal kemarin ke Bu Rosa?
Kiki nggak ada omongan apa-apa ke Bu Rosa.
Ke Mirna atau ke Uya?
Kamu gak cerita juga kan?
Jadi Kiki baca tulisan itu.
Terus kenapa kamu gak bilang sama saya?
Saya nggak bermaksud sengaja untuk nggak bilang sama bapak.
Saya cuma khawatir takutnya Bapak mecat Kiki.
Kiki kerja sama saya sudah lama.
Dan Kiki itu banyak tahu tentang rahasia saya.
Saya nggak mungkin pecat Kiki.
Lain kali, apa pun itu cerita sama saya.
Apalagi menyangkut tentang saya, Andin, dan keluarga saya.
Jangan pernah sembunyikan lagi sama saya.
Baik, Pak, saya minta maaf.
Ya udah kalau gitu saya mau balik lagi ke kantor ya, Pak.